Bank Indonesia menyatakan barang bukti berupa uang 4 juta rupiah yang disita dari tersangka Taat Pribadi adalah asli.
Namun hasil ini belum merupakan kesimpulan final karena uang 4 juta tersebut baru sebagian kecil dari barang bukti yang diserahkan Polda kepada Bank Indonesia.
Diduga masih banyak barang bukti berupa uang milik Taat Pribadi yang kini tengah dicari polisi sesuai dengan rekaman yang diunggah di YouTube.
Saat ini Bank Indonesia telah membentuk tim investigasi.
Berapa Pak yang sudah yang dia Wah, masih.
Kemarin masih asli. Iya, berat.
Sebagaimana kepolisian sudah sampaikan di media.
Ya seputar itulah.
Sejumlah itu yang. Triliunan itu, Pak, ya?
Kan uang aslinya masih sedikit kita.
Masih sekitar kemarin kalau informasinya berapa kemarin sekitar 4 jutaan.